Tante, tenang aja, semua orang tua tuh diajak ke sini kok.
Tadi mamanya Boy udah sempet ke sini, cuma dia masih langsung pergi.
Terus adanya cuma papinya Reva, soalnya mamanya Meli lagi pergi ya, Mel ya?
Mamanya Ian juga sibuk-sibuk, terus papanya Haikal lagi berlayar.
Mama cuma kecewa sama kalian. Kok tega kalian tuh bisa bohongin mama?
Karena Boy udah bohong sama mama.
Boy, kan kamu tahu mama gak mungkin bisa marah sama kamu.
Mama cuma masih shock aja, masih kaget.
Kok bisa ya papanya Reva itu suaminya Adriana?
Mama balik ke kantor aja.
Nggak usah, Boy, nggak usah.
Yang kamu lakukan itu kan bukan kamu sengaja, kamu mau yang terbaik buat mama kamu.
Buktinya kamu masih jaga ini semua supaya mama kamu gak kecewa.
Ya tapi Boy itu ngerasa bersalah banget sama mama, Pa.
Kayaknya Boy harus nyusul mama deh.
Boy, kamu masuk aja ke dalam ya.
Kamu terusin acara kamu, biar papa yang nyusul mama.
Ya udah, Pa. Papa hati-hati ya.
Papi bingung. Papi nggak ngerti.
Kenapa kamu gak pernah cerita sama mamanya Boy kalau Mama Adriana adalah ibu tiri kamu?
Reva takut mamanya Boy itu jadi benci sama Reva.
Mamanya Boy itu kan gak suka banget sama Adriana.
Karena Adriana itu pernah bohongin yang masalah status lajang.
Dan mamanya Boy itu malahan pernah suka sama Mama Adriana.
Terus mau ngejodohin Adriana sama Boy.
Tapi karena dibohongin, makanya mamanya Boy itu kan kecewa banget.
Kesel banget sama Mama Adriana sampai sekarang masih.
Ya, pantas saja kalau mamanya Boy itu bersikap agak keras ketika ketemu dengan Mama Adriana.
Ya itulah, Pi.
It's okay, nggak apa-apa.
Om ngerti betul perasaan mama kamu.
Yaudah kalau gitu saya mau pamit, Om.
Takut kenapa kenapa di jalan, Om.
Kal, Yan, gue cabut duluan ya.
Iya, gak apa-apa lu balik aja dulu.
Lo urus apa yang harus lo urus ya.
Ya udah, Om. Assalamualaikum.
Ya ampun Dado, udah 3 gelas.
Sekarang lo mau pesen kopi susu lagi?
Sekalian aja lo puasa sama tekonya.
Ya nggak apa-apa sih, Dok.
Udah, bentar gue bikin dulu.
Ya, bikin jangan lama-lama ya.
Matthew sekarang udah pinter ya jawabnya.
Udah ngomong pakai satu teko ke dado.
Udah proses teko.
Tahu banget ya porsi Dado.
Biasa lagi di base camp sama anak-anak nih di warung.
Bisa gak lo anterin gue ke dokter, Dok?
Lo mau diantar kapan? Sekarang?
Kalau bisa sih, Dok.
Ya udah, gue jalan deh sekarang deh, bentar ya.
Ya udah, Dok. Makasih ya, Dok ya. Yuk.
Mau tahu aja. Susunya.
Sorry nih, Meti di cancel dulu aja ya, batal.
Ini gue udah bikin kopi susunya.
Kan bisa dikasih ke Toto, ke Baon, ke Oteng.
Kasih aja otang. Nah, kasih aja otang nih.
Udah kasih aja buat Otang, buat Otang.
Lah, Dok, tapi long biarkan, Dok.
Dak, lah, Dok. Duh, gimana nih?
Ya Allah, Dadok. Eh, Totok, Totok.
Udah, minum toh, biar lo tok.
Aja lu kan disuruh bayar kan.
Lu yang suruh minum kalau ngapain jatuhin ke gue.
Gue masih banyak utang, berarti nggak enak gue.
Udah, terus kipasin orang mulu. Dodok, udah ya.
Orang banyak utang.
Gue catat di buku utang lo ya.
Lagi. Otang tukang utang. Otang orang banyak.
Sekarang juga dia lagi menuju ke rumah gue dari base camp aja.
Guys, kita cegat Dado antara base camp AJ dan rumah Willy.
Ini anak papi kenapa nih dari tadi diem aja?
Enggak kok, Pi.
Oke, kamu gak nyaman ya papi di sini.
Ya udah, kalau kamu nggak nyaman, biar papi pulang kantor.
Oh, enggak kok, Pi, bukan itu.
Malah Reva seneng banget tapi ada di sini.
Terus kenapa dong? Kamu masih kelihatan sedih?
Apa mungkin kamu masih mikirin mamanya Boy?
Iya, Pi. Reva cuma takut gara-gara kejadian ini.
Mamanya Boy itu jadi gak suka sama Reva, jadi benci sama Reva.
Kamu jangan punya pikiran seperti itu, sayang.
Kalau memang mamanya Boy adalah orang yang baik.
Pasti dia gak akan marah sama kamu dan dia pasti menerima alasan kamu dan alasannya Boy.
Re, udahlah.
Pokoknya gue pengen lo gak usah terlalu banyak mikirin tadi mamanya Boy gimana.
Gak usah dipikirin ya.
Kok gak bilang-bilang ada Pak B sih?
Loh, Oma juga nggak tahu kalau papanya Reva tuh ada di sini.
Halo, Tante.
Tenang aja, semua orang tua tuh diajak ke sini kok.
Tadi mamanya Boy udah sempet ke sini.
Cuma dia mesti langsung pergi.
Terus adanya cuma papinya Reva.
Soalnya mamanya Meli lagi pergi ya, Mel ya?
Mamanya Ian juga sibuk-sibuk.
Terus papanya Haikal lagi berlayar.
Jadi semua orang tua siswa diundang juga?
Kan ini pesta kelulusannya kita.
Jadi kita pengen membagi kebahagiaan kita sama orang tua orang tua kita.
Mama aku lagi gak di Jakarta.
Kalau nggak dia pasti datang.
Ini kan orang tua murid yang diundang.
Kenapa aku juga diundang sih?
Farah, kamu itu kan tantenya Cindy.
Ya orang tua Cindy juga.
Gak apa-apa kan kalau tetehnya Cindy ikut?
Devara sama mamanya Cindy mau pesen apa?
Oh iya, biar pesen.
Dipanggilin ya, Tante.

ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
Jadi.
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
Adriana itu.
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
Ma.
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
Apa?
Apa?
ya tapi aku mau
Tahu kalau.
ya tapi aku mau
Adalah.
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau
ya tapi aku mau